Acil, Pak.
Ah, namanya juga main bola.
Pasti berisik lah.
Kalau mau sepi.
Udah gantian sini.
MU yang baru.
Udah sono cepetan mainnya.
Suaminya aja ganteng.
Kayak yang main James Bond.
Eh, sini gantian.
Bentar dulu, Om, baru setengah babak.
Sejamnya
Bukan? Iya. Real quality. He made it look ridiculously easy. Gundogan pretty much had a split second to make his mind up to hit that on the volley, and what a great decision it turned out to be.
di mana kalau rp satu an

Well, listen, a few words of advice and encouragement from the manager during the break can often straighten things out. It's paid off here. On.
Kalau bisa kagak usah mondar mandir deh, puyeng saya liatnya.
Bu, saya lebih puyeng, Bu.
Bu, tadi katanya habis mereka kejar-kejaran bakal langsung pulang, Bu.
Oh, kejar-kejarannya belum selesai kali.
Emang mereka nggak capek apa, Bu?
Ya saya kagak tahu, kan saya kagak ikut kejar-kejaran.
Atau mau saya buatin minum dulu ya?
Kan tadi udah, Bu.
Kan tadi udah juga, Bu.
Ya udahlah, kalau gitu biar saya cari sendiri.
Bu, kalau gitu kita juga pamit ya.
Gimana, Nger, le cah bagus? Fittingnya gimana? Pas ora?
Terlalu melebar.
Lah gimana toh? Tadi bilang kekecilan, sekarang kegedean, lebar.
Kalau masalah makanannya gimana rasanya, enak?
Makanannya enak ora?
Jatuh-jatuh terus. Minta diganti.
Makanannya jatuh-jatuh ke tanah.
Nggak bener ini cateringnya.
Ya udah, nanti kita ganti vendornya ya, Le.
Ya, kalah lagi.
Ini pasti sticknya.
Gak mungkin gue kalah terus kayak gini.
Om aja yang nggak bisa maininnya.
Ganti sticknya dong.
Sini ganti sticknya.
Udah pulang sono, belajar.
Itu Acil, Pak.
Cil, Acil tunggu.
Aduh, apalagi sih?
Cil, kasian WO nya nungguin baju pengantin yang kamu pakai.
Iya tahu. Ini makanya mau pulang.
Kok kamu mau-maunya sih jadi vendor catering resepsi saya?
Kafe saya itu bisnis catering untuk resepsi juga, Cil.
Siapa yang resepsi kan bukan jadi urusan kamu.
Yang penting bisnis kan?
Cari untung kan?
Acil tunggu biar saya jelasin dulu.
Yang perlu dijelasin.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
masa berartilah minum